Informasi lainnya, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menemui Ketua Umum Partai Nasional Demokrat Nasdem Surya Paloh di kawasan Menteng, Jakarta Pusat pada 1 Juni lalu.
Menurut Sri Mulyani, pemerintah berusaha mengendalikan laju inflasi lewat subsidi, khususnya energi, yakni harga jual BBM, LPG, dan listrik.
2023 dapat diturunkan dari target APBN sebesar Rp696,3 triliun menjadi Rp407 triliun, turun 41,5% dari 2022.